Pengen cicipi gitu, Bi. Den, pan bibi mah pengennya teh Aden makan. Suka makan, banyak.
Makan biar Aden teh gendut jiga bibi, biar sehat. Da bibi mah apaan aja tuh makanan masuk.
Aduh, bibi teh tadi pagi terek ngomong naon gitu ka Aden teh poho Aden. Ke heula ya bibi kasih.
Waktu jang mikir naon nya. Ada apaan sih, Bi? Aduh, Bibi inget. Den, Bibi tarik ngomong kieu.
Neng Repa teh kemarin teh sempet datang ke sini bawain kue buat Aden. Tapi ngelihat mobilnya Neng.
Angel. Terus dia teh nanya-nanya sama Bibi. Ya Bibi teh jawab apa adanya saja.
Kalau Aden teh. Megan, emangnya cowok di dunia ini cuma ada
Banyak kok. Bener.
Benar.
kalau ada yang tanya
Mau cemilan gue gak?
Enak kok, gue gak penyakitan juga.
Kok lo kayak galau gitu sih?
Dia pasti masih marah sama gue.
Ya lo jangan nyerah lah.
Gue bukannya nyerah, Kal.
Cuman gue gak mau aja.
Kalau gue deketin dia terus.
Dan dia ngerasa gak nyaman sama gue.
Ya gue gak mau itu sampai terjadi.
Ya kayak lagu Sting aja.
Judulnya apa tadi?
Angel itu emang beda ya sama Reva.
Ya, Angel itu asik-asik aja sama lo.
Dia bisa deket sama lo.
Kayak Tom and Jerry.
Tapi ya udahlah.
Biarin aja, gak usah pikirin hal itu.
Gimana teman-teman kita?
Anak Warrior udah keluar kok dari rumah sakit.
Ya mudah mudahan aja.
Geng Rio sama guru karatenya.
Gak cari gara-gara sama kita.
Belum daftar di kejuaraan yang itu.
Gue juga ikut lah, masa gue ditinggalin.
Lu mau ikut apa? Daftar?
Jadi ikutan lu, Boy.
Gue kira udah hilang ini lo ikut beginian.
Lu yang cewek.
Cuma bisa ngumpet di ketek guru lu, tau gak?
Buat daftar di mari.
Kal, kal, kal, kal.
Rio, kalau mau ribut tuh jangan di sini.
Di sini lagi banyak petarung yang sejati.
Kalau mau ribut nanti di ring aja.
Kita ketemu di ring.
Nggak sekalian aja.
Lo bawa satu kampung ke rumah gue.
Mau gue bawa satu RT.
Sekampung suka-suka gue.
Karena ini rumah gue.
Gak ada urusannya sama lo.
Asal lo tau ya, ini rumah bokap gue.
Bukan punya lo.
Rumah bokap lo.
Tapi lo gak tau kan?
Coming soon, rumah ini menjadi atas nama gue.
Ya, dan lo gak tau perusahaan juga atas nama gue.
Dan semuanya sebentar lagi atas nama gue.
Reva, lo pengen tahu apa yang udah gue lakuin?
Ah, males ah gue ngasih taunya.
Wah, thank you ya udah ngutipin mainan adik gue.
Tolong semuanya dikutipin juga.
Makasih lo punya anak baik banget.
Lo keterlaluan banget ya.
Lepasin tangan gue gak suka dipegang-pegang ya.
Kenapa lo biarin adek lo masuk ke kamar gue?
Berantakin kamar gue.
Yuk, bagus. Berantakin lagi kamarnya, oke?
Ya bagus, hancurin lebih hancur lagi.
Eh, Reva, selalu tahu.
iya bagus ancurin lebih ancur lagi

Di genteng, di ujung sono, sono, sono, sono.
Semuanya, ini rumah.
Gue, terserah deh gue dong mau main di mana aja.
Nih, gue kasih, gue beri dah.
Takut kena marah bokap ya.
Ah, gak seru lo.
Eh, yuk nanti hancurin lagi ya kamarnya ya. Oke?
Makan, makan, makan, makan.
Kamu tuh harus cepet-cepet bikin rumah ini jadi atas nama kamu.
Kerjaannya lama-lama.
Pinter dikit lah.
Iya sih, Ma. Adriana juga mikir kayak gitu.
Adriana udah gak betah lagi sama Reva.
Tapi nggak bisa secepat itu, Ma.
Pelan-pelan pasti Adriana bisa kok.
Kembaliin atas nama rumah ini jadi nama rumah Adriana.
Iya, pelan-pelan.
Yang penting pasti.
Makan, banyak makan biar Aden teh gendut jiga bibi.
Da bibi mah apaan aja tuh makanan mah suka.
Aduh, bibi teh tadi pagi terek ngomong naon gitu ke Aden teh.
Poho den. Ke heula ya bibi kasih waktu jang mikir naon nya.
Ada apaan sih, Bi?
Aduh, bibi inget.
Kemarin teh sempet datang ke sini bawain kue buat Aden.
Terus dia teh nanya nanya sama bibi.
Ya bibi teh jawab apa adanya saja.
Kalau Aden teh sudah jadi bobogohan sama Angel.
Oh, pantesan, Bi.
Tadi tuh di sekolah, Reva tuh jadi aneh aja sikapnya sama Boy.
Terus bibi teh salah atuh nya ngomong ka si Neng Repanya.
Ya cuman sebenarnya sih, Bi.
Boy itu sama Angel itu cuma pacar pura-pura doang.
Biar Boy gak dijodohin sama Adriana.
Aduh, Aden, salah eta mah atuh bibi.
Kunaon bibi bilangnya Aden teh sudah bobogohan sama Angel?
Ah, terus kumaha?
Udah, Bibi tenang aja, nanti Boy jelasin ke Reva ya.
Aduh, jadi merinding bibi.
Gak diangkat, Bi. Bentar.
Ngambek jiga nama eta.
Aduh, gak diangkat sama sekali loh, Bi.
Alah, terus kumaha, Aden?
Ya mau gak mau boy harus ke sana, Bi.
Kudu sok ku bibi didoakeun.
Gak apa-apa kok, Bi. Bibi kan gak tau masalahnya apa.
Berarti Boy harus ke sana, Bi.
Buat jelasin ke Reva.
Ya kudu, Den.
masih ada yang mau diangkat
masih kuduk ya
tidak tidak jangan jangan